Pasca pengumuman pemblokiran sementara fitur gambar dan video yang diumumkan oleh Menkominfo Rudiantara, beragam aplikasi VPN mendadak jadi trending di App Store dan juga Play Store.
Hal ini lantaran aplikasi VPN mampu membuka akses fitur sosial media yang diblokir pemerintah.
Namun, selain menawarkan fitur menarik, aplikasi VPN juga memiliki resiko keamanan siber.
Dan informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Tanggal 21 Mei 2019, pasca pengumuman rekapitulasi nasional pemilu 2019, massa berdemonstrasi di depan Bawaslu pada sore hari.
Malam harinya setelah sholat tarawih, muncul kelompok massa tambahan yang berbuat anarkistis dan akhirnya menyulut bentrokan antara polisi dan perusuh.
Tak ingin kerusuhan semakin parah, pemerintah bertindak cepat dengan memblokir beberapa fitur sosial media.
Pembatasan ini bersifat sementara dan bertahap.
Pembatasan dilakukan terhadap platform media sosial.
Fitur-fitur media sosial tidak semuanya, dan messaging system.
Pembatasan itu kemudian membuat masyarakat ramai mengunduh aplikasi VPN agar semua fitur sosial media yang saat itu sedang diblokir bisa digunakan.
Lalu, apakah aplikasi VPN ini?
VPN merupakan singkatan dari Virtual Private Network.
VPN adalah sebuah koneksi private dalam jaringan internet.

Ketika kita mengaktifkan VPN, maka kita tidak lagi menggunakan jalur internet dari provider seluler yang biasa kita gunakan.
Melainkan jalur koneksi dari server penyedia jasa VPN, sehingga dapat menghindari blokir yang diberlakukan.
Jika kita memilih VPN yang tepat, tentunya banyak manfaat yang bisa kita dapat.
Antara lain menyediakan enskripsi data.
Dan juga lebih aman dibanding kita menggunakan WiFi gratisan.
Kekurangannya, memang kalau servernya lambat, otomatis speed browsing kita juga melambat.
Nah, kalau kita menggunakan VPN yang salah tentunya sebaliknya.
Data kita bisa dicuri.
History browsing kita pun bisa dilacak dan diarahkan untuk iklan sesuai profil kita.
Dan yang terparah, bisa dimasukin virus yang bisa mencuri data kita walaupun saat itu kita tidak menggunakan VPN.
Jadi kuncinya adalah pilihlah VPN yang tepat.
Secara teknis, koneksi VPN.
Dari penyedia yang terpercaya biasanya dienkripsi, sehingga sangat aman.
Sayangnya, VPN juga menjadi metode favorit para peretas untuk mencuri data dengan cara menyediakan VPN gratis.
Bahkan sempat beredar himbauan dari beberapa bank agar tidak mengaktifkan VPN ketika akan melakukan transaksi finansial secara online.
Pakar keamanan siber, Alfons Tanujaya menilai himbauan ini kurang tepat.

Dengan banyak bank keluarkan pernyataan, jangan pakai VPN kalau login ke perbankan.
Saya jadi pertanyaan gitu. Memang benar saya tahu tujuannya jangan pakai VPN free.
Tapi harusnya bukan jangan pakai VPN free kalau login perbankan ke ini internet banking atau mobile banking.
Tetapi hindari menggunakan VPN yang tidak diketahui keamanannya, satu.
Selain VPN juga harus kasih tahu dong.
Jangan pakai hotspot gratis.
Sama bahayanya dengan VPN.
Ketiga, asumsinya kalau memang dia pakai VPN free yang berbahaya,
Itu sudah diinjeksi oleh malware.
Kamu mau putuskan VPN free-nya saja, percuma.
Waktu dia login, malware-nya akan merekam.
Kalau perlu malah malware yang lebih canggih sekarang menembus perlindungan two factor authentication.
Nah, justru hal ini yang malah perlu lebih ditekankan.
Daripada menimbulkan kesan bahwa VPN itu sesuatu yang tidak secure.
Salah, VPN itu sesuatu yang sangat secure.
Hanya perlu dilakukan dengan baik dan hindari VPN free yang tidak diketahui keamanannya.
Lebih lanjut, Alphonse berbagi tips memilih VPN yang aman.
Pertama, cek latar belakang perusahaan penyedia VPN.
Lalu lihat apps permission-nya.
Jika meminta terlalu banyak akses,
Maka VPN itu patut dicurigai.
Tim Liputan CNN Indonesia.